Wakil Presiden Ma'ruf Amin menanggapi rencana Menteri Agama menaikkan biaya haji pada tahun ini.
Ma'ruf mengakui subsidi haji harus dikurangi seperti yang diinginkan oleh Menteri Agama Yaqut Cholil.
Hal itu disampaikan Maruf di sela kunjungan kerja di Lombok pada hari Jumat.
Wapres menyatakan bahwa subsidi haji pada tahun sebelumnya terlalu tinggi, yakni sebesar 59%.
Maka menurutnya harus dikurangi agar tidak mengeruk dana haji yang sedang dikembangkan.
Meski begitu, Maruf Amin menegaskan perhitungan pengurangan subsidi harus tepat agar tidak membebani masyarakat.
Sebelumnya, Menteri Agama mengusulkan menaikkan ongkos naik haji 2023 menjadi Rp69 juta.
Dari tahun sebelumnya 39,8 juta rupiah.
Usulan itu kemudian menuai polemik lantaran dinilai memberatkan calon jemaah haji.
Subsidi haji itu terlalu besar, 59%. Nah sekarang sedang kalau itu terus dipertahankan, berpotensi mengeruk modal dana haji yang dikembangkan.
Supaya tidak, maka subsidi itu harus dikurangi.
Nah, sekarang lagi dibicarakan berapa jumlah subsidi yang tepat.